Pagi ini akan dimulai dengan informasi dari Melly Goeslaw.
Yang berangkat ke Palestina untuk misi kemanusiaan.
Dikutip dari akun Instagram miliknya,
Melly bersama rombongan telah tiba di Turki.
Dan langsung meluncur ke tempat pengungsian anak-anak Palestina.
Yang berhasil diselamatkan.
Di penampungan ini, ada sekitar 220 anak yang ditampung di pengungsian.
Yang banyak di antaranya telah kehilangan orang tua dan sanak saudara.
Setibanya di sana, Melly dan rombongan disambut dengan puisi.
Anak-anak Palestina yang mereka tulis sendiri.
Selanjutnya, Meli akan melanjutkan perjalanan ke perbatasan Suriah.

Indonesia yang berangkat ke Palestina sebagai duta kemanusiaan dan mengirimkan bantuan. Diiringi air mata, Melly berangkat dari Jakarta pada hari Minggu malam. Kepergian Melly ke Palestina dilepas langsung oleh suami Anto.
Dan kedua anaknya. Keberangkatan Meli ini sangat beresiko, mengingat kondisi.
Palestina saat ini yang masih sangat rawan. Tak hanya Melly Goeslaw, kondisi yang tengah dialami Palestina juga menarik keprihatinan artis lain. Di antaranya Dude Harlino, Arie Untung,
Dan Syahrul Gunawan yang ikut turun ke jalan dalam aksi Bela Palestina hari Minggu lalu.